Mayoritas harga pangan kompak melandai 2 pekan menjelang Lebaran atau Hari Raya Idul Fitri.
Seperti telur ayam ras segar, bawang putih hingga cabai merah keriting.
Dan untuk mengetahui kondisi harga pangan pada pagi ini,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Syifa Hanifah di Pasar Tebet Timur, Jakarta.
Siva, selamat pagi.
Siva mungkin bisa memberikan informasi terkait dengan harga pangan dan komoditas pada pagi hari ini.
Dan yang menarik adalah mengenai sejumlah komoditas justru turun harganya 2 minggu menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Selamat pagi, Yuda.
Betul sekali bahwa memang hampir sepekan jelang Lebaran 2020.
Mayoritas dari harga pangan ataupun komoditi ini terpantau banyaknya ini turun ataupun menurun memang.
Dan memang jika melihat dari data dari website harga pangan nasional seperti

Mayoritasnya memang turun seperti salah satunya bawang putih sedang yang memang turun sekitar Rp150 menjadi Rp33.700 per kilogram.
Kemudian hal serupa juga sama dengan cabai merah keriting dan juga cabai rawit merah yang memang turun sekitar 100 hingga Rp400 di kisaran harga Rp39.000 hingga Rp46.000.
Nah, saat ini saya sudah berada di Pasar Tebet Timur, Jakarta Selatan, dan kita lihat langsung seperti apa harga di pasaran ataupun di lapangan.
Saat ini saya bersama dengan Ibu Herlina selaku salah satu pedagang di Jakarta Selatan.
Biasanya saya jual cabai ini 80, sekarang udah 50.
Biasanya saya jual cabai itu apa namanya cabai ini biasa saya jual 5 itu 50, sekarang 40.
Biasanya saya jual bawang merah 50, sekarang 40.
Biasanya saya jual bawang putih, biasanya kan 50, sekarang 40.
Pada turun ya. Kalau misalnya ini kan mayoritas nih, berarti masih ada yang harganya stabil dan juga naik.
Harganya stabil ataupun naik gitu.
Kalau yang naik ini cabai ini.
Yang ini kita.
Ini dihargain biasa saya jual 40, sekarang 60 ribu. Begitu.
Kentang biasa saya jual 15, sekarang 18.
Kalau itu sama tomat.
Tomat saya jual biasanya 12, ini udah 15.
Cuman itu doang.
Yang paling besar yang mana Ibu yang kenaikannya?
Yang paling besar itu yang ini.
Yang ini sama yang ini.
Tapi kalau misalnya dampaknya sendiri ada nggak sih Bu mungkin?
Mungkin mayoritasnya harganya turun, kemudian yang naik juga masih sedikit gitu ya.
Mungkin berpengaruh kepada omset, pemasukan, ataupun mungkin jumlah pelanggan?
Ya kalau pemasaran sih emang tuh.
Tapi kalau pelanggan juga ada yang protes begitu.
Kok ini kok naik, kok naik.
Saya bilang, iya Bu, saya naik begitu doang.
Jadi tetap yang berasa tuh yang naiknya ya, karena gapnya besar gitu.
Kemudian untuk stok atau ketersediaannya seperti apa, Bu?
Bapak sudah aman?
Alhamdulillah sudah mau.
Harapannya sih ya pinginnya sih cuma diturunin aja sih harganya.
Cuma itu doang.
Kasihan masyarakat, udah gitu doang.
Kasihan gitu doang.
Banyak Ibu Erlina ya.
Semoga harganya bisa stabil setidaknya ya, kalaupun tidak turun.
Terima kasih banyak Bu Erlina.
Harga komoditi tersebut.
komoditi lainnya.
Seperti harga beras.
Mungkin kalau misalnya di data.
Harga beras ini seharusnya.
Kita lihat dari
Masih stabil seharusnya ya di data.
Di pasaran ternyata harganya naik.
Karena memang tadi saya sempat bertanya.
Penjual beras.
Tadi saya sempat bertanya ke beberapa.
Pasar induknya sendiri.
Harganya sudah naik.
Dijual dengan harga yang sesuai.
Ataupun tertera di.
Data seperti itu.
Memang untuk beras ini.
Kisarannya dari 11.000 hingga 14.000.
Tidak bisa dijual.
Dengan harga sekitar 10.
Kemudian memang jika kita melihat
Sejumlah analisis dari.
Ataupun dari ekonom sendiri.
Hal ini memang salah satunya.
Faktor cuaca ataupun hama yang menyebabkan gagal panen di petani.
Hal ini juga.
Panjangnya rantai distribusi.
Mulai dari petani,
Kemudian ke tengkulak.
Kemudian ke pasar-pasar besar.
Baru sampai di pasar seperti ini.
Sehingga hal ini memang menyebabkan.
Tingginya atau naiknya harga.
Pemangkasan ataupun sistem yang.
Dapat memangkas distribusi.
Sehingga nantinya kenaikannya dari mulai petani.
Sampai ke pasar ini tidak terlalu besar.
Dari pemerintah sendiri juga sebetulnya sudah
Semakin mendekat ke jelang Lebaran.
Dipastikan harganya tidak naik terlalu tajam.
Karena memang jika dibandingkan tahun lalu,
Masih ada mayoritas turun.
Tidak seperti tahun lalu.
Yang memang mayoritasnya naik.
Nantinya jelang Lebaran.
Harganya setidaknya masih dalam
Terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Pasar Tebet.
Selamat bertugas kembali.